Jadi maksudmu itu bukan kitab Al-Hikmah?
Eh, buka pintu.
Buka pintunya.
Siapa yang mengganggu istanaku?
Aku adalah penanggung jawab murid di padepokan ini.
Apa ada yang kamu ingin sampaikan kepada kami?
Kamu sedang mencari kitab Al-Hikmah, bukan?
Harta karun itu pasti mahal sekali, ya kan?
Apakah kamu tahu di mana kitab Al-Hikmah itu berada?
Aku sudah lama berguru dengan Syekh Jafar.
Aku di sini.
Masa ngeri ngobrol sih ya?
Kalau seperti itu.
Bolehkah kamu menunjukkan di mana tempat Al-Hikmah itu berada?
Ada syaratnya.
Apa pun itu akan aku lakukan.
Kenapa Syekh Jafar lebih milih kamu daripada aku?
Aku yang sudah lama berguru.
Dan aku belum pernah dikasih kesempatan.
Untuk menyentuh kitab Al-Hikmah itu.
Aku mau bertarung satu lawan satu.
Kalau kamu menang,
Aku akan tunjukkan.
Di mana kitab itu berada?
Kawan, sabar.
Aku terima tantanganmu.
aku akan mencari al hikmah
Aku
Hanya itu kemampuanmu.
Kalau kamu layak mendapatkan Al-Hikmah.
Sebenarnya kapan kekuatanku akan muncul?
Anak seperti kamu.
Lebih baik kamu pulang ke rumah.
Daripada muka kamu habis karena menahan malu.
Aku tidak akan menyia-nyiakan kesempatan ini.
Kenapa kita keluar dari padepokan?
Memang disimpan di luar padepokan.
Sebentar lagi kita sampai.
Apakah benar ini tempatnya?
Sekarang Kitab Al-Hikmah.
Sudah menjadi milikmu.
Aku bisa memiliki kitab Al-Hikmah.
Bolehkah aku membukanya?
Tentu saya boleh.
Itu sudah menjadi milikmu.
Apa yang Sunan Kalijaga tadi bilang?
Kita harus menunggu Syekh Jafar.
Sudah, biarkan saja.
Samil, buka pintunya.
Eh, buka pintunya.
Kan aku sudah bilang, kalau saya Zafar tidak pernah memberiku kesempatan untuk memegang kitab itu.
Jadi, aku tidak tahu di mana keberadaan kitab Al-Hikmah itu berada.
Jadi maksudmu itu bukan kitab Al-Hikmah?
Eh, buka pintu.
Buka pintunya. Hahaha.
Siapa yang mengganggu istanaku?
Aku dari tadi tidak bicara apa-apa.
Maksudku, jangan hirup asapnya. Tutup mulutmu.
Bilang kayak dari tadi.
Dia keluar dari kitab itu.
Bukankah ini terlalu larut malam untuk bertamu?
Tapi aku tidak datang untuk bertamu, Roro Denok.
Entah mengapa wajahmu tidak terlalu asing.
Kalau tidak salah,
Kau yang kala itu hendak menyerang muridku, bukan?
Ternyata encer juga ingatan.
Jadi, jika bukan untuk bertamu,
Untuk apa kamu datang ke sini?
Tidak perlu bertele-tele.
Roro Denok. Kamu tahu
Tujuanku datang ke sini.
Sebagai perempuan cantik.
Kata-katamu terlalu kasar, Nisa.
Aku datang kemari untuk mencegahmu.
Merebut Nogowungu dari tubuh Jaka Tingkir.
Oh, jadi kamu juga mengincar Nogowungu toh?
Sayang sekali kita harus bersaing.
Sama perempuan cantik.
Seharusnya kita bekerja sama.
Lagi pula naga aksa sudah berada di tanganku.
Atau kau ke sini?
Untuk merebut Naga Aksa juga?
Aku tidak pernah berhasrat untuk mendapatkan Nogowungu ataupun Naga Aksa.
Naga Raja tidak berarti apa-apa.
Tapi aku tidak pernah rela.
Jika Nagaraja berada di tangan perempuan dengki sepertimu.
Aku harus memastikan.
Kalau Nagaraja ada di tangan yang benar.
Di tangan putra Ki Ageng Pengging, Jaka Tingkir.
Dari mana kamu tahu?
Semua itu.
Siapa kamu sebenarnya?
Aku adalah murid dari Guru Batari.
Ketul, alihkan perhatiannya.
Aku akan tutup kitab itu.
Kamu tidak akan pernah bisa menutup buku itu.